Dengan menggunakan kapal motor Kamajaya, tim Basarnas Sulsel membawa 4 orang.
Dua di antaranya adalah korban tenggelamnya kapal motor atau KM Ladang Pertiwi 2 di Selat Makassar, yaitu nahkoda dan anak buah kapal.
Dua lainnya adalah pemilik kapal serta kepala desa Pemantauan.
Mereka dibawa ke Pelabuhan Peti Kemas Kota Makassar pada Senin malam.
Mereka dibawa untuk dilakukan pemeriksaan serta diambil keterangannya oleh Polda Sulsel.
Selain itu, Basarnas Sulsel juga ingin menyamakan data jumlah penumpang yang dimuat oleh KM Ladang Pertiwi 2.
Saat meninggalkan Pelabuhan Paotere menuju Pelabuhan Pemantawang pada Rabu 25 Mei lalu.
Berdasarkan data sementara, Basarnas Sulawesi Selatan menetapkan ada 42 orang yang berada di dalam kapal.
Baik awak kapal maupun penumpangnya.
Hingga Senin sore, sudah 31 orang korban ditemukan selamat.
Informasi penyebab kapal tenggelam adalah mulai dari mesin mati, kehabisan bahan bakar, hingga dihantam ombak.
Selasa pagi, proses pencarian tim SAR gabungan akan diperluas hingga 25 mil laut dari titik kecelakaan di sekitar Pulau Pemantawang, Kalmas.
Alat utama pencarian korban menjadi 21 unit, mulai kapal perang Angkatan Laut, kapal negara, pesawat terbang dan helikopter, sampai kapal nelayan.
Harapannya, 11 orang penumpang yang masih hilang bisa ditemukan dalam kondisi selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.